Kita ke informasi lain, curah hujan tinggi membuat tiga titik bekas longsor di jalur utama Puncak Kecamatan Cisarua, Kabupaten Bogor, Jawa Barat ambles pada Rabu kemarin.
Selain retak, ruas aspal juga terbelah sepanjang 20 meter.
Bahkan pepohonan dan tebing di sebelahnya juga rawan ambrol.
Akibatnya, Satlantas Polres Bogor kembali melarang bus dan truk melintas Puncak.
Permukaan aspal di ruas jalan utama Riung Gunung Puncak Bogor, Jawa Barat ini kembali ambles sedalam 5 meter.
Tepat di titik perbaikan bekas longsor Februari silam.
Bahkan retakan ruas bibir aspal juga terbelah sepanjang 20 meter hingga menggeser separuh badan jalan.
Selain itu, pepohonan dan dinding tebing di jalur sebelahnya ambrol terbawa longsor.
Akibatnya arus kendaraan yang melintas terpaksa melewat bergantian.
Lantaran arus dibuka satu lajur.
Petugas Satlantas Polres Bogor memberlakukan kembali.
Larangan bus dan truk melintasi jalur utama Puncak.
Bahkan untuk keamanan pengendara, polisi juga akan memasang portal di dua titik.
Yaitu Gunung Mas dan Ciloto.
Dari hasil pantauan petugas, setidaknya 3 titik bekas longsor di Riung Gunung, Puncak Pas dan Ciloto rawan ambles susulan.
Ada sedikit pergeseran di jalannya atau di jalan tergerus.
Nah, ini menjadi atensi kita bersama dibandingkan TKP Gunung Mas dan Puncak Pas.
Antisipasinya seperti apa untuk jalur?
Untuk antisipasi memang sampai saat
Ini sejak kejadian longsor Februari kemarin sudah ada surat edaran dari Kementerian Pusat.
Yang isinya adalah pelarangan untuk bis dan truk melintas di ruas Jalan Ciloto sampai dengan Gunung Mas.
Memasuki musim cuaca ekstrim kali ini, BPBD Kabupaten Bogor telah menetapkan status siaga bencana.
Yang berlaku sejak November hingga Maret mendatang.
Kami telah melakukan langkah-langkah pertama, sudah membuat surat pernyataan status bencana.
November sampai dengan 31 Maret.
Pelarangan kendaraan berat melintas puncak ini berlaku hingga batas waktu yang belum ditentukan.
Sementara bagi truk dan bus yang akan melintasi Puncak ke Cianjur dan sebaliknya,
Diimbau untuk melewati jalur alternatif Cariu, Jonggol, Cibubur, serta jalur Ciawi Sukabumi.
Muhammad Juanda, Bogor.